Polisi masih mendalami motif dibalik pembakaran Mapolres Dharmasraya yang terjadi pada Minggu dini hari.
Polisi mengaku menemukan potongan kain bertuliskan ISIS di lengan para pelaku dan menyimpulkan bahwa aksi itu sebagai tindakan terorisme.
Sementara itu, tim laboratorium dan forensik Mabes Polri dibantu tim Inafis Polda Sumbar bersama-sama melakukan olah tempat kejadian perkara.
Hingga Senin pagi, masih terlihat kepulan asap tipis dari dalam gedung Mapolres yang terbakar.
Tim Labfor Mabes Polri bersama Inafis Polda Sumatera Barat bersama-sama melakukan olah tempat kejadian perkara.
Mereka memeriksa beberapa titik yang diperkirakan sebagai tempat api berkobar pertama kali.
Gedung Mapolres Dharmasraya yang berada sekitar 5 jam perjalanan dari Kota Padang ini hangus terbakar pada Minggu dini hari.
Dua orang tidak dikenal diduga menjadi pelaku pembakaran dengan menggunakan panah api.
Keduanya tewas ditembak mati petugas tak lama setelah api berkobar membakar gedung.
Polisi memastikan pelaku sebagai teroris.
Selain menemukan surat-surat jihad.
Polisi juga menemukan potongan kain berlambang ISIS di lengan kedua pelaku. Ya, jadi dari kedua pelaku ya, atau yang pertama atas nama saudara inisial EFA itu menggunakan ban pada lengan kanannya, memang bertuliskan demikian ya, ISIS. Kemudian yang satu lagi ya, saudara ES itu di lengan sebelah kiri ya, ada ban lengan bertuliskan.
Kedua terduga pelaku yang tewas ditembak itu diidentifikasi sebagai Eka Fitri Akbar dan Engria Sudarmadi.
Keduanya berasal dari Provinsi Jambi yang merupakan daerah perbatasan Kabupaten Dharmasraya.
Jenazah keduanya kini berada di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sumatera Barat di Padang guna keperluan otopsi.
Sementara itu, aktivitas pelayanan Mapolres dipindahkan ke beberapa lokasi yang tidak terbakar.
Junedi Kambang, Dharmasraya.
Sementara itu, dua pelaku penyerangan dan pembakaran markas Polres
Dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara untuk diotopsi.
Setelah menempuh perjalanan selama 4 jam dari Kabupaten Dharmasraya menuju Padang,
Dua jenazah pelaku pembakaran dan penyerangan markas Polres Dharmasraya.
Akhirnya tiba di Rumah Sakit Bhayangkara di Jalan Jati, Kota Padang, Minggu sore.
Menggunakan ambulans rumah sakit daerah Sungai Rumabai.
Dua jenazah langsung dievakuasi ke kamar jenazah untuk diotopsi.
Pengawalan pun dilakukan aparat Brimob bersenjata.
Polisi sudah mengetahui identitas kedua pelaku penyerangan.
Pelaku berasal dari Kabupaten Bungo dan Kabupaten Merangin, Provinsi Jambi.
Kepala Rumah Sakit Bhayangkara menyebut
Kedua jenazah pelaku akan segera diotopsi untuk dilakukan identifikasi.
Dan berikut identitas kedua pelaku penyerangan.
kepala rumah sakit bayangkara menyebut

Kita sudah terhubung lewat Skype dengan fotojurnalis CNN Indonesia,
John Nedi Kambang yang saat ini berada di Kabupaten Dharmasraya, Sumatera Barat.
John, bagaimana situasi terkini di sana?
Apakah gedung Mapolres sudah mulai diperbaiki?
Atau masih
Ada proses pemadaman?
Eva, di belakang saya ini adalah salah satu tempat.
Satu ruangan yang hancur dan hangus akibat kobaran api.
Yang terjadi pada Minggu dini hari kemarin.
Masih terlihat sebenarnya asap, kepulan-kepulan asap.
Sisa-sisa kebakaran yang terjadi kemarin malam.
Nah, hari ini proses pemadaman.
Sudah tidak ada lagi di lokasi.
Namun ada tim yang sekarang sedang bekerja untuk melakukan olah TKP.
Bagaimana dengan aktivitas perkantoran di Mapolres?
Apakah dipindahkan ke wilayah lain atau seperti apa, John?
Nah, pihak Polres Dharmasraya ini sebenarnya berencana pada hari Senin ini.
sudah mulai beraktivitas normal seperti biasa

Namun belum ada ruangan karena ketiadaan ruangan untuk memindahkan banyaknya personil.
Maka hari ini mereka masih mempersiapkan beberapa ruangan.
Ada beberapa tempat di sini sebenarnya, misalnya di bagian Reskrim dan gedung Dharma Wanita misalnya.
Yang tidak terbakar sama sekali, itu mungkin bisa dimanfaatkan.
Nah, mereka sedang mempersiapkan proses pemindahan kantor darurat begitu, Eva.
John, pelaku sudah disampaikan identitasnya oleh kepolisian.
Dan ada dugaan terkait dengan jaringan ISIS.
Sejauh mana sebetulnya keterlibatan para pelaku ini dengan jaringan ISIS?
Dan mengapa targetnya harus Mapolres Dharmasraya?
Nah, ini yang masih terus didalami menurut Kapolres Dharmasraya Pak Rudi Yulianto.
Dalam perbincangan tadi sore, mereka masih melakukan pendalaman.
Pengkajian secara mendalam apakah ini benar-benar terkait dengan jaringan ISIS.
Atau ada jaringan lain begitu, Eva.
Nah, salah satu tugas yang dilakukan oleh tim Inafis dan apa namanya lab.
Mabes Polri tadi hari ini adalah mereka mencari dan mengetahui apakah.
Dari mana, di titik-titik mana misalnya kebakaran ini berasal.
Dan apakah ada sidik jari pelaku yang tertinggal di sini, Eva?
Jadi sampai saat ini sebenarnya masih belum dipastikan apakah kedua pelaku terkait jaringan ISIS atau tidak.
Yang pasti pihak Polda Sumatera Barat meyakini bahwa ini adalah serangan teroris.
Dan kedua pelaku bukan berasal dari Sumatera Barat, tapi berasal dari Jambi.
Dengan adanya serangan di wilayah tersebut tentunya akan membuat kekhawatiran masyarakat sekitar.
Apakah Anda melihat ada perubahan pola pengamanan di sekitaran Mapolres?
Atau bahkan mungkin lebih jauh lagi di kabupaten?
Nah, di Mapolres ini sendiri memang aparat keamanan disiagakan dengan memperbantukan beberapa satuan dari BRIMOB.
Polda Sumatera Barat, termasuk dari Polres tetangga.
Ini guna mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Peristiwa yang terjadi pada hari Minggu.
Begitu juga halnya dengan beberapa polres di Sumatera Barat.
Mulai hari ini sebenarnya sudah memperketat pengamanan di Mako masing-masing ya.
John Nedi Kambang melaporkan langsung dari Kabupaten Dharmasraya, Sumatera Barat.